Kendaraan tempur, drone, hingga prototipe peluru kendali terparkir rapi di halaman gedung Kementerian Pertahanan di Jakarta.
Berbagai alutsista ini adalah karya anak bangsa dari berbagai perusahaan swasta nasional.
Ada 25 perusahaan swasta yang memamerkan produk mereka kali ini.
Karya mereka pun tak kalah dibanding buatan Pindad, PTDI, atau PT PAL.
Mulai dari kapal perang, bom, senjata, hingga perlengkapan prajurit bisa diproduksi secara mandiri.
Para perusahaan swasta ini tergabung dalam Asosiasi Perhimpunan Industri Pertahanan Swasta Nasional atau PINHANTANAS.
Menurut data Kementerian Pertahanan, ada sekitar 100 perusahaan swasta nasional yang bergerak dalam produksi alutsista.
Sementara produsen alutsista yang berstatus BUMN hanya ada 8 buah.
Hal ini ditenggarai menimbulkan ketimpangan lantaran kebanyakan proyek pengadaan alutsista dalam negeri.
Justru jatuh ke tangan BUMN industri pertahanan yang jumlahnya jauh lebih sedikit.
Saya katakan tadi.
Bahwa kita jangan berpikir BUMN nasional, swasta, kita semua anak bangsa, swasta adalah bagian vital dari ekonomi kita.
BUMN dan swasta harus kerjasama, jadi nanti kita bisa cari formulanya.
Tidak ada masalah BUMN lead integrator, tapi semua swasta ikut dengan aktif.
Sementara sisanya masih mengandalkan impor.
Padahal total revenue yang dihasilkan cukup besar, yaitu sekitar Rp11 triliun.
Tapi pemerintah dan user juga kami sampaikan tadi amanat Ketua Pinantana sangat jelas.
Permohonan harapan kepada pemerintah apa?
Kepada pengguna, belilah produk kami.
Kami bisa kalau diberi kesempatan.
Selayaknya industri manufaktur lainnya, industri pertahanan juga akan memberikan sejumlah dampak positif.
Selain penyerapan tenaga kerja, majunya industri pertahanan juga berarti penguasaan terhadap teknologi tinggi.
Tidak ada negara yang kuat dan maju tanpa industri pertahanan nasionalnya yang juga kuat dan juga maju.
Itulah, jika kita ingin menjadi negara Indonesia yang maju dan kuat,
Maka industri pertahanan baik negeri maupun swasta itu harus didukung penuh oleh pemerintah dan juga kita semua.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.